Tidak hanya para politisi saja yang termakan berita bohong buatan Ratna Sarumpait.
Beberapa aktivis perempuan juga ikut terhanyut dalam drama kebohongan yang mencuat beberapa hari belakangan ini.
Berikut beberapa di antaranya.
Kasus kebohongan Ratna Sarumpait ini menyeret sejumlah pihak.
Salah satunya Hanum Rais, putri tokoh oposisi Amin Rais yang sempat menyebut Ratna Sarumpaet sebagai sosok masa kini.
Dari tokoh pahlawan wanita legendaris Cut Nyak Dien dan R.A. Kartini.
Setelah Ratna Sarumpait mengakui penganiayaannya adalah kebohongan.
Hanum mencuit ungkapan dalam bahasa Inggris yang berarti kebaikan kami adalah kelemahan terbesar.
Rabu 3 Oktober, unggahan video dukungan Hanum untuk Ratna Sarumpaet di lini masa Twitter pribadinya mendadak.
Setali tiga uang dengan Hanum, mantan pemain film yang kini jadi politikus Partai Gerindra Rachel Maryam.
Minta maaf kepada warganet karena terlalu reaktif dan emosional.
Ia mengaku berempati dan terbawa perasaan dan sama sekali tidak menyangka jika semuanya ternyata hanyalah kebohongan.
Sebelumnya, pada 2 Oktober, Rahel aktif mencuit tentang perkembangan seputar dugaan penganiayaan terhadap Ratna.